Peristiwa ini terjadi Sabtu lalu di dekat RSUD Abdul Manap, Mayang Mangurai, Kota Jambi.
Dalam video, pedagang bakso yang berdiri tak jauh dari gerobaknya.
Didatangi seorang laki-laki yang baru turun dari mobil berwarna merah.
Laki-laki tersebut menghampiri si pedagang bakso.
Lalu menunjuk-nunjuk dan menendang pedagang di bagian kaki sebanyak dua kali.
Tak cukup sampai di situ.
Bak film laga, pelaku melayangkan tendangan memutar ke bagian dada.
Hingga pedagang bakso terpental jatuh ke tanah.
Pedagang bakso tak melakukan perlawanan sama sekali.
Pedagang bakso dalam video itu bernama Iwan.
Pria asal Garut yang baru berjualan 3 bulan di Kota Jambi.
Karena tak memiliki pekerjaan lagi di Bandung,
Pria 44 tahun ini merantau ke Jambi.
Ia menuturkan saat kejadian pembeli tersebut
Memesan 4 mangkuk bakso.
Namun Iwan membuat bakso pesanan dalam dua mangkok saja dalam porsi double.
Pembeli bermobil merah yang sudah membayar Rp40.000.
Tak terima dengan cara tukang bakso menyajikan pesanan.
Hingga menjadi emosi.
Karena pembeli protes,
Iwan menawarkan mengembalikan uang Rp20.000.
Namun ditolak dan diperlakukan dengan kasar.
Ada dua orang pelanggan pesen bakso.
Apa salah dengar saya dibikin.
Satu-satu. Mungkin saya salah dengar.
Tapi nggak diterima.
Terus dia bilang apa sebelum nendang itu, Pak?
Jangan macam-macam kamu, katanya.
Atas perlakuan kasar yang diterima Iwan,
Mengaku tidak terima.
Atas apa yang menimpa anak buahnya.
Mas Nasib baru mengetahui apa yang menimpa Iwan beberapa hari kemudian.
Setelah viral di media sosial.
Jadi sempat saya tanya.
Mang, kenapa cepat pulang?
Saya kurang sehat badan katanya.
Sebenarnya beliau itu pada dasarnya trauma, Pak.
Cuma karena membutuhkan kehidupan ini kan jadi butuh uang.
Jadi dia mau tak mau dipaksa.

Kasus penganiayaan ini telah dilaporkan ke Polresta Jambi pada Kamis kemarin.
Setelah menerima laporan,
Polresta Jambi berhasil meringkus pelaku yang berinisial AF di rumahnya pada Jumat siang.
Dan langsung diamankan di Polresta Jambi.
Dari pengakuan pelaku terungkap,
Ia menendang korban hingga terjungkal.
Lantaran kesal karena memberi harga bakso lebih mahal dari biasanya.
Ia sebelumnya memang telah menjadi langganan bakso sejak beberapa bulan terakhir.
Usai ditangkap polisi, ia pun mengaku menyesali perbuatannya.
Sekarang gimana rasa Abang?
Bang. Misal bang.
Pas dia abang aniaya, dia ada melakukan perlawanan nggak?
Infonya itu rumah korban tidak berjauhan dengan rumah abang ya?
Selain telah mengamankan pelaku,
Polisi juga mengamankan satu unit mobil yang digunakan pelaku saat kejadian sebagai barang bukti.
Atas perbuatannya, pelaku terancam pasal 351 KUHP.
Tentang penganiayaan dengan ancaman hukuman penjara selama 2 tahun.